Dalam tidur pun kamu masih memikirkan perempuan kotor itu.
Mimpi buruk begini ya?
Apa ini pertanda?
Bahwa umur Ranti sudah tidak lama lagi?
Kamu dengar nggak sih apa yang aku katakan?
Gimana kalau aku benar-benar nggak sempat bertemu dengan Ranti lagi?
Mending malam ini aku tidur.
Lia kebelet pipis, Bu.
Kamu kenapa nangis?
Lia barusan nyisir rambut ibu.
Kamu gak usah khawatir.
Kalau rambut rontok itu.
Memang salah satu efek dari kemoterapi.
Tapi mau sampai kapan kayak gini terus, Pak?
bahkan kayak gini terus
Bakalan kayak gini terus.
tapi mau sampai kapan kayak gini terus pak
Walaupun ibu kamu rambutnya rontok sebanyak apa.
Tetap dia adalah wanita yang paling cantik.
Dan dia adalah wanita yang paling cantik buat Papa juga.
Makasih ya.

pak perhatian banget sama ibu

Lia, Lia.
Tolong tunggu sebentar.
Papa mau bicara sama kamu sebentar aja.
Nggak bisa ketemu sama papa.
Tolong, saya mau bicara dengan Lia sebentar.
Fauzan, jangan, tolong.
Lia, kamu dengarkan.
Pa.
pak tapi sepeda lia gimana
Ih.
Lia! Lia! Lia! Lia! Lia!
walaupun dia gak suka
Kita.
terus kau rela
Apa? Jadi kemarin Papa nggak berhasil ketemu sama Tante Ranti?
Fauzan melarang Papa untuk ketemu Ranti dan dia juga mengusir Papa.
Ih, keterlaluan banget sih Om Fauzan.
Masa mau ketemu Tante Ranti sebentar aja nggak boleh sih, Pa?
Papa juga udah nggak tahu.
Cara apa lagi supaya Papa bisa ketemu dengan Ranti?
Papa ingin ketemu dia sebelum penyakitnya bertambah parah.
Kamu kan tahu sendiri penyakit kanker paru-paru itu bukan penyakit yang ringan.
Jadi ternyata Ranti menderita kanker paru-paru.
Bagus sekali.
Perebut suami orang itu memang pantas mendapatkan penyakit seperti itu.
Tuhan memang adil.
Dan menurutku, itu adalah kutukan dari Tuhan.
Kamu jangan bicara sembarangan.
Ranti bukan perempuan seperti itu.
Dan aku melarang kamu untuk menjelek-jelekan dia lagi.
Kenyataannya memang begitu.
Saya bilang, cabut kata-kata kamu sekarang.
Kamu jangan mimpi.
Seumur hidupku aku tidak akan pernah mencabut kata-kataku.
Ranti memang perempuan murahan, gembel, dan perebut suami orang.
Enak gak, Bu?

Ibu sabar ya.
Emang muntah-muntah itu efek dari kemoterapi.
Tapi itu artinya obatnya udah masuk ya.
Yuk, Lia anterin lagi ya ke ruang tamu.
Apa kamu masih suka ketemu Papa Yos?
Ibu kenapa nanya soal itu?
Nggak usah dipikirin lah.
Di dalam hatinya dia pasti kangen sama Papa Yos.
Tapi apa yang harus aku lakuin?
Sekarang ibu kan udah jadi istrinya Pak Fauzan.
Gak mungkin mereka bersatu lagi.
Wah.
Bentar, Wit.
Aku jadi inget tempat ini.
Dulu di sini tuh banyak banget mawar.
Aku sering banget ke sini.
Dia kan paling suka mawar.
Aku akan kasih kamu semua waktu, Lang.
Sampai hati kamu udah sepenuhnya kembali ke aku. Makasih ya. Kelihatannya tubuh Ibu Ranti tidak kuat.
Di rumah sakit untuk beberapa hari. Ya. Lia, udah dong.
Kamu ngapain sih murung terus kayak gitu?
Ya memang sih beberapa pasien kalau di kemo.
Mereka suka nggak kuat.
Tapi bukan berarti mereka nggak bisa sembuh.
Jadi sekarang biarin aja ibu kamu itu dirawat di rumah sakit.
Papa jamin pasti ibu kamu bisa pulih.
Makasih ya.
Papa habis dari mana kok ngajak-ngajak aku sih?
Loh, Papa nggak tahu kalau kamu mau ikut.
Papa pikir kamu lagi asik jalan-jalan sama Gilang.
Aku dengar kabar ibu kamu.
Kamu yang sabar ya.
Makasih ya, Lang.
Kamu nggak usah khawatir.
Ibu kamu kan orangnya baik.
Insya Allah pasti ibu kamu cepat sembuh.
Mendingan kita ngobrol dalam aja ya.
Ya ampun, Lang, kamu keringetan banget.
Yuk kita masuk aja yuk.